3 pekan menjelang Idul Adha, Pasar Hewan Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Yang hanya buka 2 hari sepekan.
Ramai dikunjungi pedagang dan pembeli dari berbagai daerah.
Menurut pengelola pasar, penjualan domba dan kambing saat ini naik antara 20 hingga 25%.
Jika pada hari biasa penjualan hewan ternak di Pasar Singaparna berkisar 150 sampai 200 ekor,
Kali ini jumlahnya bisa mencapai 225 hingga 230 ekor.
Hewan yang paling banyak dicari kebanyakan adalah kambing dan domba berukuran sedang.
Harganya pun mulai dari 2 juta hingga 5 juta rupiah per ekor.
Sejumlah domba berukuran besar justru tidak laku dijual.
Harga domba besar yang mencapai 4 hingga 5 juta rupiah dianggap terlalu mahal.
Pedagang merugi karena harus merogoh kocek untuk biaya membawa pulang ke kampung.
Harganya belum pas. Ya, belum nyampe yang itu ya. Yang
Belinya. Akang berapa?
Ringnya 45. 45.
Pasar hewan diperkirakan bakal semakin ramai dikunjungi sepekan menjelang Idul Adha tiba.
Ironisnya, di tengah lonjakan jumlah kasus COVID-19,
Mayoritas pedagang dan pembeli ternak masih tetap berkerumun dan tidak memakai masker.
Padahal banyak pembeli yang datang dari luar Tasikmalaya seperti Indramayu, Cirebon, Bandung, Depok,
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.